Karena dia ikhlas menerima cobaan semua dari Allah.
Apa yang temen aku omongin, ini ada benarnya juga.
Belajar untuk mengikhlaskan semua.
Oke, sekarang lo cerita ke gue.
Dia tuh ya suami aku, Kak.
Ya gue kaget lah.
Kok lo gak pernah cerita sih?
Kalau lo udah nikah.
Bukannya lagi di Korea?
Aku tadi ninggalin kelas itu.
Itu juga karena.
Aku udah janji sama anak aku.
Untuk datang ke acara sekolahannya.
Jadi lu juga udah punya anak?
Lebih tepatnya anak angkat suami aku, Kak.
Sebenarnya gue juga punya anak kandung, Kak.
Tapi sayangnya dia udah pergi ninggalin gue selamanya.
Tapi gue rasa gue juga gak perlu cerita soal itu ke lo.
Sebelumnya gue minta maaf ya.
Ada yang mau gue tanya sama lo.
Tapi lo jangan marah.
Lo sempat masuk penjara ya?
Gue boleh tahu nggak?
Apa yang terjadi waktu itu?
Ini semua karena.
Mantan pacar aku yang terbunuh.
Dan aku dituduh sebagai pelakunya.
Lo dituduh membunuh mantan pacar lo.
Terus lo gak berusaha membela diri gitu nih?
Tapi gak ada satupun yang percaya.
Aku juga gak punya bukti.
Dan gak ada saksi mata juga.
Dan kebetulan kejadian itu juga.
Dan posisinya cuma ada aku dan mantan pacarku.
Tapi.

Percaya.

tapi setidaknya ada satu orang yang percaya

Gue juga.
Gak akan percaya.
Kalau lo melakukan hal seperti itu.
Kejadian itu juga udah kelewat kan?
Udah bertahun-tahun yang lalu.
Iya ngerti udah berlalu.
Tapi sekarang lu mau pasrah gitu aja.
Belajar untuk ikhlas.
Bukan.
Malah bengong sih lo.
Semenjak putusan sidang nih.
Udah 2 hari lo gak makan.
Hidupku juga udah hancur.
Gue.
Udah dihukum.
Atas perbuatan yang gak pernah.
Udah dikirim surat cerai.
Sama suami gue sendiri.
Nanti kalau gue keluar pun.
Gue juga gak tahu masa depan hidupku.
Gue bener-bener udah putus asa banget sih.
Menurut gue sih lo gak punya pilihan lain.
Kenapa harus gue?
Kenapa harus gue yang ngalamin ini semua?
Ini gak adil sih, Mir.
Iya, gue tahu, gue tahu.
Banyak orang baik kalau terjadi apa-apa di dalam hidupnya pasti dia mengeluh sama Tuhan.
Tapi kalau orang ikhlas, apa pun yang terjadi di dalam dirinya itu dia nggak akan mengeluh sama Tuhan.
Karena dia ikhlas menerima cobaan.
Cobaan semua dari Allah.
Setelah dipikir-pikir, apa yang temen aku omongin, ini ada benarnya juga.
Belajar untuk mengikhlaskan semuanya.
Setidaknya lumayan ngebantu untuk.
Melegakan sebuah perasaan.
Dan gak terlalu banyak mengeluh sama Tuhan.
Gak terus bertanya kenapa.
Belajar ikhlas adalah kunci semuanya sih, Kak.
Emang suka ngalah. Apa-apa ngalah.
biar gue dong berumur
Dikasih tugas kelompok, tapi yang lain malah sibuk main.
Cuma lo sendiri yang ngerjain tugasnya.
Dan mereka cuma nebeng nama.
Ya udah, aduh, gue ceritain semuanya kan.
Kayak gue harus balik nih.
Jangan sungkan, Din.
Lo itu udah gue anggap sebagai adik gue sendiri.
Dan gue sebagai abang lo.
Ini sebagai tanda bakti adik ke abangnya.
Sebelum pamitan, cium tangan dulu.
Apaan sih, Kak?
Nah, gitu dong.
Ini baru Andin yang gue kenal.
Orangnya ceria, fun, pokoknya asik deh.
Ya udah makasih ya, Kak.
Ya, duluan ya, Assalamualaikum.
hai aqu apa kabar

Gimana tadi di kampus?
Ada masalah nggak?
Ya, sempat ada masalah tadi.
Tadi aku dipanggil sama rekan rekan dosen aku.
Mereka sedikit kecewa dengan apa yang aku lakuin karena aku meninggalkan kelas.
Tapi untungnya sekarang udah gak ada masalah.
Kan juga dibantu sama Kak Rafael tadi.
Ini teman kamu yang waktu itu.
Nelfon kamu di rooftop itu ya?
Masih sama dia kamu?
Ini aku udah jalan pulang.
Bilang sama supir kamu, hati-hati di jalan, jangan ngebut-ngebut.
Atau saya pecat nanti.
Mana bisa kamu pecat lah, Mas, ini orang.
Ini orang dari kampus kok.
Hampir aja kebongkar rahasia gue sendiri.
Kalau supir itu dari gue, bukan dari kampus.
Kamu bisa segampang itu, Mas, pecat orang.
Tapi kan orang ini kan bukan orang kerjaan kamu.
Orang ini dari kampus.